Gimana kondisinya saat ini? Apa yang Anda potret dari apa namanya 6 bulan, 7 bulan, 8 bulan kampanye terakhir?
Memang banyak jenisnya ya politik uang. Ada yang sifatnya grosiran, ada yang sifatnya retail.
Kalau grosiran misalnya pork barrel. Jadi memanfaatkan fasilitas negara dalam rangka untuk mencari suara.
Nah, yang saya menjadi fokus itu adalah yang retail.
Yang dilakukan oleh aktor-aktor di bawah gitu ya.
Nah, kalau dilihat dari polanya, itu politik uang di tingkat pileg, pemilu legislatif itu jauh lebih masif ketimbang di pilpres atau pilkada.
Pola umumnya seperti itu.
Salah satu penjelasannya adalah kalau di pileg itu aktor yang bermain jauh lebih banyak.
Jadi bagaimanapun kita punya 300 ribu lebih caleg yang bertarung di pemilu legislatif tingkat DPR RI, DPRD provinsi, DPRD kabupaten kota plus DPD.
Sementara pilpres cuma dua pasang. Itu satu penjelasan.
Yang kedua adalah constituency size.
Jadi kalau di Pilpres itu konstituensinya dari Sabang sampai Merauke.
Jadi kalau ngasih 50 ribu untuk 192 juta DPT.
Itu kan bisa mati berdiri itu calonnya.
Tetapi kalau di pileg, apalagi tingkat DPRD kabupaten kota, itu basis konstituennya kan kecamatan.
Jadi untuk 10.000 udah bisa lolos.
Jadi serangan fajarnya lebih masuk akal.
Lebih banyak di studi saya menunjukkan seperti itu.
Dan polanya saya kira tidak akan berubah di 2019.
Karena kita masih memakai sistem pemilu yang sama.
Namanya proporsional terbuka.
Jadi proporsional terbuka itu memberi insentif buat caleg untuk melakukan politik uang.
Karena pemilih memilih bukan hanya partai tapi juga caleg.
Nah, dalam teori yang saya pakai namanya winning margin.
Itu buat caleg dalam satu partai untuk bisa lolos ke Senayan itu cukup dengan mengalahkan 1,6% suara.
Jadi selisihnya tipis.
Itu rata-rata umum.
Artinya, kalaupun toh politik uang punya pengaruh 10,2%.
Itu jauh lebih dari cukup untuk bisa mendapatkan tiket maju.
Hasil research Anda seberapa punya dampak ketika uang itu digelontorkan, diguyurkan kepada masyarakat?
Masyarakat ya kemungkinan besar pasti menerima.
Tapi apakah ngaruh dengan apa yang diinginkan oleh
Kuantifikasi itu efek politik uang itu 10,2%.
Artinya ada 10,2% dari total pemilih yang pilihannya dipengaruhi oleh uang.
Jadi dari 100% orang yang menerima uang, 10% di antaranya memilih orang yang memberikan.
Sebagian besar memang ambil uangnya, pilihannya berdasarkan hati nurani.
Tapi jangan lupa 10,2% ini itu ekuivalen dengan 18 sampai 20 juta orang.
Dan 18 sampai 20 juta orang itu lebih dari cukup bagi si caleg dalam satu kandidat.
Karena kita pakai proporsional terbuka untuk bisa mengalahkan teman separtainya.
Ada calon anggota DPRD dari Jogja.
Menang dengan selisih satu suara.
Kemudian ada Salim Mengga di Dapil Sulbar.
Menang dengan selisih 25 biji suara.
Jadi karena pertarungannya sangat ketat di internal partai.
Nah, ini yang kemudian saya merasa, saya kebetulan punya survei di Timor Leste, punya data exit poll juga.
Itu perbedaannya, Timor Leste itu pakai close list proportional system, pakai proporsional tertutup.
Di sana demand side politik uang tinggi, 33% orang Timur Leste.
Merasa bahwa politik uang itu wajar.
Di Indonesia 40%.
Tetapi yang menerima uang di pemilu Timor Leste cuma 4%.
Jadi demand side tinggi, supply side-nya rendah.
Karena calegnya tidak melakukan politik uang.
Karena yang kampanye adalah partai politik.
Di Indonesia 40% demand side-nya tinggi, supply side-nya tinggi.
Mungkin politik uangnya beredar di level elit pengambil keputusan di partai partai politik itu mungkin, Mas.
Bukan, jadi demand side-nya tinggi, toleransi politik uangnya tinggi.
Dan di Indonesia karena pakai proporsional terbuka, calegnya pun bagi-bagi uang.
Dan karenanya supply sama demand side sama-sama tinggi.
Di Timor Leste gimana mau kasih uang? Lo pemilih memilihnya gambar partai, bukan caleg.
Karena mereka pakai sistem pemilu yang berbeda.
Jadi salah satu agenda pendekatan institusi untuk melakukan proses untuk memotong politik uang adalah ganti sistem politik. Ganti.
Memang pertanyaannya apakah itu tidak memindahkan politik uang di tingkat elit?
Nah, kita bisa cari.
Ini antara telur sama ayam kita harus bolak-balik ini antara masyarakatnya atau elitnya.
Mas Bambang gimana perspektif Anda mengenai politik uang ini?
Saya sih lebih percaya masyarakatnya ketimbang elitnya.
Karena Pak, sederhana seperti yang tadi, kayak pilpres itu kan masyarakat.
Wah, kalau mau 192 juta pemilih nyogok, mati berdiri kan.
Tapi kalau caleg ini kan nggak banyak.
Sehingga untuk nyogok pemilih legislatif itu jauh lebih rendah.
Lebih berbahaya menurut saya yang di menu.
Jadi kalau saya sekarang lihat nih, saya kan Jakarta Selatan.
Saya mau lihat nih sebenarnya di Jakarta Selatan ini saya kalau mau milih calon anggota DPR itu siapa kira-kira.
Saya lihat terus, aduh, saya pikir nggak menarik buat saya.
Semua calon, semua partai.
Karena akhirnya calon itu saya lihat kemungkinan besar atau dia orang kaya atau dia temannya orang kaya.
Yang mau sponsorin dia.
Orang yang gampangnya lah, orang kayak Faisal Basri gitu.
Yang suka bikin orang kaya sebel karena bela orang miskin.
Itu kecil kemungkinan bisa jadi calon. Padahal kan dia namanya dikenal gitu loh. Ya.
Partai lebih suka kalau yang itu mendingan cari bintang film atau apa yang.
Saya kebayang kalau saya jadi sekjen partai.
Untuk ngidupin partai itu kan perlu uang.
Dari mana uangnya?
Nah, kalau pada saat pemilu ini kesempatan untuk siapa yang mau jadi anggota DPR, siapa yang mau jadi anggota DPRD, berani sumbang berapa ke partai. Untuk menyaksikan video lengkap.